Suku bunga acuan Bank Indonesia turun 25 basis poin dari 7,75% menjadi 7,5
Adapun turunnya suku bunga acuan ini diambil melihat kebijakan reformasi subsidi energi pemerintah.
Serta langkah-langkah perbaikan iklim investasi yang dinilai mampu mendorong pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Gubernur Bank Indonesia Agus Martowardojo mengatakan,
BI Rate diturunkan seiring perubahan kebijakan pemerintah untuk menurunkan harga bahan bakar minyak.
Yang merupakan komoditas penyumbang inflasi terbesar.
Selain itu, Bank Indonesia juga meyakini.
Rencana pemerintah untuk mempercepat pembangunan infrastruktur dan perbaikan iklim investasi.
Mampu mendorong pertumbuhan ekonomi yang lebih baik.
Atas dasar kajian yang telah dilakukan,
Bank Indonesia memutuskan untuk merubah kebijakan moneter.
Dengan menurunkan suku bunga acuan tanpa intervensi dari pihak mana pun.
Rapat Dewan Gubernur Bank Indonesia pada 17 Februari tahun 2015.
Memutuskan untuk menurunkan Bank Indonesia rate sebesar 25 basis point.
Dengan suku bunga deposit facility turun 25 basis point menjadi 5,5.
Dan lending facility tetap pada level 8% berlaku efektif sejak 18 Februari 2022.
Kebijakan tersebut diambil dengan keyakinan Bank Indonesia.
Bahwa inflasi akan tetap terkendali dan rendah.
Sehingga berada di kisaran bawah sasaran 4 plus minus 1%.
Pada tahun 2015 dan 2016.
Kebijakan ini masih sejalan dengan upaya Bank Indonesia.
Untuk mengendalikan defisit transaksi berjalan pada tingkat yang lebih sehat.
Terjaganya stabilitas makroekonomi tersebut.
Tidak terlepas dari hasil koordinasi erat antara Bank Indonesia dan pemerintah.
Baik pusat maupun daerah. Bank Indonesia menyambut baik.
Kebijakan reformasi subsidi energi.
Rencana percepatan pembangunan infrastruktur.
Serta langkah-langkah perbaikan iklim investasi.
Termasuk pelayanan terpadu perizinan satu pintu.
Bahwa dengan disetujuinya APBN perubahan 2015.
Paket stimulus fiskal dan langkah-langkah kebijakan reformasi struktural.
Yang ditempuh pemerintah akan mampu mendorong pertumbuhan ekonomi.
Yang lebih tinggi dan berkualitas.
Ke depan Bank Indonesia akan terus memperkuat.
Bauran kebijakan moneter dan makroprudensial.
Serta meningkatkan koordinasi dengan pemerintah.
Untuk memastikan bahwa inflasi akan tetap rendah.
Defisit transaksi berjalan terjaga.
Pada tingkat yang lebih sehat.